Jelang pengoperasian secara terbatas, PT Pelindo 1 melakukan uji coba.
Kelayakan dermaga Pelabuhan Kuala Tanjung Batubara, Sumatera Utara.
Uji coba pelabuhan internasional terbesar di Sumatera Utara ini ditandai.
Dengan bersandarnya sebuah kapal pesiar berukuran besar asal Malaysia.
Uji coba kelayakan dermaga Pelabuhan Kuala Tanjung.
Ditandai dengan bersandara kapal pesiar Superstar Libra untuk pertama kalinya.
Kapal pesiar dengan panjang 218 meter tersebut.
Membawa sekitar 500 wisatawan asal Malaysia.
Yang akan berwisata di sejumlah daerah di Sumatera Utara.
Kedatangan wisatawan itu disambut langsung Direktur Utama PT Pelindo 1, Bambang Eka Cahyana.
Penyambutan wisatawan tersebut dilakukan dengan memberikan ulos.
Sebagai cenderamata khas Sumatera Utara kepada sejumlah wisatawan.
Yang meliputi pembangunan kantor.
Area parkir kontainer, dan tangki timbun.
Ini sebetulnya karena sisi laut dari Terminal Multipurpose Kuala Tanjung ini sudah selesai.
Dan kita punya target itu di April ya, akhir nanti sudah bisa mulai soft opening.
Sehingga kapal ini kita sandarkan untuk sekaligus menguji.
Proses penyandaran kapal di Terminal Multipurpose Kuala Tanjung.
Termasuk kekuatan dari dermaga.